Merespon bergabungnya Partai Demokrat ke Koalisi Indonesia Maju.
Yang mencalonkan Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2024.
Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan.
Anies Baswedan mengatakan menghormati dan menghargai.
Apa pun keputusan yang diambil oleh Partai Demokrat dalam proses pemilu.
Anies juga menyatakan bahwa koalisi perubahan tetap solid.
Sabtu September lalu, Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Resmi mencabut dukungan kepada Anies Baswedan.
Keputusan itu diambil setelah Partai Nasdem dan PKB.
Mendeklarasikan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar sebagai pendamping Anies.
Kita dari awal sampaikan menghormati.
Dan ini adalah sebuah demokrasi.
Pimpinan partai dan masyarakat.
Memiliki hak yang sama untuk menentukan pilihannya.
Dan menentukan arah.
Di dalam pilpres dan pemilu ini.
Jadi kami menghormati.
Dan Koalisi Perubahan solid.
Akan terus menyongsong 14 Februari 2024.
Sementara itu, baca pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Merespon singkat soal berlabuhnya Partai Demokrat.
Ke Koalisi Indonesia Maju.
Bersama dengan Gerindra, Golkar, PAN, Gelora, dan PBB.
Ya, semua partai boleh menentukan pilihannya.
Menurut Ganjar, setiap partai berhak untuk menjaga Secara
Kedaulatan partainya masing-masing.
Khususnya dalam menentukan pilihan gerbong koalisi.
Indonesia.